Menko Polhukam sekaligus Ketua Kompolnas Mahfud MD menegaskan Sambo dan seluruh jaringannya.
Telah membuat skenario untuk menutupi kejahatannya membunuh Brigadir Yosua.
Berikut pernyataan Mahfud MD saat dipanggil MKD pagi tadi.
Saya pastikan dan saya buktikan bahwa Sambo dengan seluruh jaringannya itu.
Memang membuat gerakan agar orang percaya.
Dan yang dihubungi itu satu Kompolnas, dua Komnas HAM.
Yang ketiga, beberapa pemimpin redaksi yang saya sudah hubungi dan benar.
Nah, yang DPR ini saya telepon enggak, jadi saya katakan silakan.
Tidak ada tindak pidananya di sini.
Kalau saya katakan, oh, itu ada anggota DPR, kan sama saya dengan di tengah pasar itu ada maling.
Itu kan tidak bisa orang dianggap melakukan pidana untuk tidak menyebut siapa malingnya.
Apalagi kalau cuma
Ditelepon itu bukan tindak pidana.
Dihubungi gitu kan bukan tindak pidana.
Cuma saya kira masalahnya sudah selesai dan semua sudah terbukti kan.
Untuk apa lagi dicari?
Semua udah terbukti dan tersangka utamanya udah ketangkep.
Dan sekarang sudah diadili juga hari ini.
Jadi sesudah Pak, itu dalam rangka memuluskan skenario.
Memuluskan skenario bahwa.
Jadi bukan skenario untuk membunuh Oh, bukan.